Menggunakan celana PDL, kemudian jaket warna hitam. Nah, itu terlihat korban.
Keluar. Sempat menyeberang ke dekat menyeberang.
Berikutnya, oh, maaf, di tampilan berikutnya kita lihat. Jalannya di sono dong dia. Nyebrang dong dia. Nah, itu rekan-rekan bisa lihat. Nah, dari situ korban balik arah lagi. Balik arah lagi. Nah, setelah itu sudah tidak kelihatan lagi kalau dari CCTV.
Dari Polres Metro Jakarta Timur. Kemudian lanjut next berikutnya. Nah, kami berhasil juga mendapatkan sekitar pukul 9.21.
CCTV di Stasiun Jatinegara berjalan di depan Stasiun Jatinegara ke arah Cipinang, ini ke arah TKP. Nah, itu masih kelihatan.
Ini sekitar jam 9.20 21 real time. Real time. Jarak dari
Jatinegara ini menuju ke TKP dalam
Yang di TKP itu mungkin rekan-rekan sudah lihat di TKP-nya ada pembatas yang memang lubang.
dari stasiun stasiun yang ada di kepulauan lubang